Presiden Jokowi memberi target 3 juta warga harus mendapat vaksin per hari.
Badan Intelijen Negara diturunkan untuk membantu upaya percepatan vaksinasi ini.
Guna mendukung percepatan vaksinasi COVID-19.
Badan Intelijen Negara BIN ikut membantu pelaksanaan vaksinasi di wilayah Bandung Barat Minggu pagi.
Kepala BIN Budi Gunawan mengatakan.
Ada 6 titik vaksinasi lintas provinsi yang dilakukan oleh BIN.
Yang juga dilakukan dengan sistem door to door.
Di Indonesia kami turun di 6 wilayah.
Di Jawa Barat, Jawa Tengah, Banten, Kalimantan Timur, Riau, dan Sulawesi Selatan.
Yang kita tahu.
Ini merupakan daerah.
Daerah spot hitam.
Tetapi angka vaksinasinya masih minim.
Kalau Jakarta itu sudah menjangkau 74% yang divaksin.
Di sini masih minim.
Sehingga kami sangat fokus memprioritaskan di provinsi-provinsi ini.
Pihak BIN menargetkan 2.000 vaksinasi di setiap titik.
Vaksinasi menyasar para pelajar.
Karena kasus positif rate di kalangan pelajar.
Meningkat hingga 36%.
Bin juga membagikan bantuan sembako dan paket vitamin kepada warga.
Badan Intelijen Negara fokus pada khusus anak-anak di level SMP dan SMA.
Kenapa? Karena mereka adalah generasi penerus kita.
Generasi muda yang harus kita selamatkan.
Sebagai tulang punggung bangsa dan negara ke depan.
Kepada masyarakat padat penduduk, kita tahu.
Klaster-klaster rumah tangga ini meningkat sangat tajam.
Apalagi di daerah spot hitam.
Pemerintah menurunkan Badan Intelijen Negara.
Sesuai dengan instruksi Presiden Joko Widodo.
Sebagai upaya mencapai target vaksinasi 3 juta warga per hari.